Masih dari berita duka meninggalnya Ibu Presiden Joko Widodo, Sudjiatmi Notomiharjo.
Yang meninggal pada Rabu sore di Rumah Sakit Slamet Riyadi Solo, Jawa Tengah pada usia 77 tahun.
Dan untuk mengetahui informasi terbarunya, kami juga terhubung dengan Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Pak Ganjar, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Pak Ganjar, kita tahu dari informasi teman-teman di lapangan.
Ini ternyata ibu dari Presiden Joko Widodo sudah beberapa hari tidak terlihat aktivitasnya di media.
Namun 2 minggu yang lalu masih terlihat aktivitasnya.
Apakah ada informasi Pak, kapan sebetulnya ibunda dari Presiden Joko Widodo ini masuk ke dirawat di Rumah Sakit Slamet Riyadi?
Sebenarnya saya sendiri juga tidak tahu karena waktu itu kami di Forkompimda hanya kasih kabar saja.
Sudah agak lama sih sebenarnya. Oh, Bu Noto.
Gerah dirawat di rumah sakit, tapi tidak di rumah sakit ini.
Dan setelah itu saya mau ke Solo, mau nengok, terus dikasih kabar bahwa oh sudah di rumah lagi.
Dan setelah itu nggak ada kabar lagi yang masuk ke saya bahwa beliau sakit.
Sehingga tadi sekitar jam 5 saya dikabari ini terkejut juga saya.
Karena kabarnya Pak Presiden ke Solo, tapi Pak Presiden belum kasih tahu.
Mau apa, apakah sekedar mau tengok keluarga, tengok cucu, kami belum tahu.
Tapi waktu kami kontak-kontakan.
Dengan Pak Kapolda sudah meluncur untuk pengamanan.
Dan di tengah jalan beliau dikabari Bung Noto meninggal.
Dan kemudian saya dikabari.
Dan sekarang saya masih on the way, masih di tol ini belum nyampe Solo.
Oke, artinya informasi pertama kali diterima soal meninggalnya ibunda dari Presiden Joko Widodo ini diterima dari Pak Kapolda begitu, Pak Ganjar?
Ada dari staf saya juga hampir bersamaan.
Staf saya kirim wa tentang kabar ini.
Terus kemudian Pak Kapolda.
Waktu kontak saya mengkonfirmasi soal itu.
Hanya beberapa, mungkin terpautnya hanya 1 menit kalau nggak salah.
Pak Ganjar, sebelumnya tadi jubir kepresidenan Pak Fadjroel Rachman mengabarkan pada kami bahwa Presiden Jokowi sudah hadir, sudah tiba di Solo maksud kami.
Apakah sudah ada janji untuk bertemu dengan presiden?
Tentu kita biasanya otomatis ketika Pak Presiden datang, pengamanan Forkompinda datang.
Tapi karena ini sifatnya darurat, beliau sudah mendarat begitu, kami ya datang untuk melayat, untuk takziah begitu.
Ya tentu suasananya adalah suasana yang berbeda dibanding kunjungan.
Tentu saja kami belum ada janji untuk bertemu, belum ada.
Belum ada komunikasi ya Pak dengan Presiden?
Tentu saja sepertinya.
Cukup tadi antar staff saja.
Karena staf beliau komunikasi juga dengan staf saya.
Kita sudah tahu apa untuk meluncur dan saya harus tahu diri karena pasti beliau sedang merasakan sesuatu yang luar biasa karena saya tahu betul kedekatan Pak Jokowi dengan Ibunda Bunoto ini.
Pak Ganjar, beberapa waktu lalu Pak Ganjar juga sempat menyebutkan kalau Surakarta atau Solo ini dalam masa KLB.
Artinya social distancing juga diimbau kepada masyarakatnya.
Kemudian protokol yang dilakukan mengingat kabar ini datang serta pemakamannya nanti akan seperti apa kira-kira Pak Ganjar?
Ya, saya, staf kami dari Pemprov sedang berkomunikasi dengan pihak istana.
Tentu kami akan mengikuti apa yang nanti menjadi keputusan dari istana begitu.
Sehingga nanti akan bisa disiapkan yang lebih baik.
Ya, harapan saya.
Tetap tidak terjadi kerumunan-kerumunan.
Sehingga semua bisa menyampaikan ucapan duka melalui elektronik meskipun saya tahu persis.
Saya tahu persis itu tidak mudah dan pasti masyarakat Solo juga berduka begitu.
Kita harapkan nanti pihak keamanan bisa membantu untuk menjaga ini.
Pak Ganjar, apakah sudah ada informasi bahwa almarhumah saat ini masih berada di Rumah Sakit Slamet Riyadi?
Atau sudah dibawa ke rumah duka, Pak?
Belum, belum. Saya belum dikabari.
Saya justru mengikuti dari banyak media yang ada dan barusan kami kontak antar ajudan di mana di by phone begitu.
Semua lagi berkumpul di rumah sakit begitu.
Kami belum mendapat informasi berikutnya.
Baik, Pak Ganjar, saya ingin mengetahui secara personal kontak terakhir dengan Ibu Noto.
Kalau tadi Pak Ganjar mengatakan Ibu Noto ini terakhir kapan dan seperti

Bertemu sudah beberapa waktu lalu ya.
Pasti ada acara sosial karena saya sering bertemunya dengan beliau itu.
Justru di acara-acara sosial biasanya ada kegiatan apa namanya ulang tahun apa begitu atau pengajian.
Biasanya di pengajian malah sering bertemu.
Bahkan pengajian level RT itu Bu Noto sering hadir.
Sehingga banyak masyarakat yang merasa ini sosok ibu yang tidak berubah meskipun putranya sekarang menjadi presiden begitu.
Dan masyarakat masih sangat gampang untuk berkomunikasi layaknya tetangga kiri kanan.
Beliau sangat dekat, sangat hangat gitu.
Bahkan beberapa kali pas ada acara sering kali saya kurang perhatian terhadap audiens.
Sehingga Ibu Noto tiba-tiba nyolek saya dari belakang.
Pak Gubernur apa kabar?
Bu, gimana kabarnya, sehat?
Terus kita ngobrol. Hangat sekali.
Hangat sekali, dekat sekali.
Ya seperti ibu kita gitulah.
Baik, baik Pak Ganjar, titip salam kami.
Salam duka kami CNN Indonesia kepada keluarga Presiden Joko Widodo atas meninggalnya Ibu Presiden.
Terima kasih banyak Ganjar Pranowo sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.